Emang semua yang Mel bilang bener.
Gue pernah disiksa sama nyokap tiri gue.
Di saat setelah nyokap gue meninggal.
Gue punya nyokap tiri yang selalu nyiksa gue.
Gak ada satu hari yang terlewatkan tanpa gue disiksa sama nyokap gue.
Gue kasian sama dia.
Kenapa lo gak akuin aja sih?
Yang ada di posisi pangeran.
Karena gak ada manusia yang berhak untuk dipermalukan di depan semua orang kayak gitu.
Siapa Putri yang dipermalukan?
Pangeran dibully sama Mel, Pak.
Nggak salah dengar saya.
Saya serius, Pak.
Kenapa pangeran diem aja?
Jangan-jangan dia beneran malu aibnya dibuka.
Jadi kalian lihat sendiri kan?
Hidup pangeran tuh gak sesempurna yang kalian pikir.
Dan kalian tahu?
Orang yang suka bolak balik dokter jiwa.
Berarti punya penyakit mental.
gimana guys pendapat kalian setelah liat video ini
Udah selesai permaluin gue.
Atau masih ada yang mau lo liatin di depan semua orang?
Kalau lo sekarang janji gak macem-macem lagi sama gue.
Ya gak bakal gue sebar aib lo.
Tapi kalau lo masih macem-macem, tahu sendiri akibatnya.
Kalau lo udah selesai ngomong, sekarang gantian.
Sekarang kalian semua udah tahu.
Semua orang pasti punya rasa takut.
Takut itu bukan untuk dihindarin.
Tapi untuk dihadepin.
Lo pasti bisa melawan rasa takut lo.
Mau bilang gue punya gangguan jiwa?
Emang semua yang Mel bilang bener.
Gue pernah disiksa sama nyokap tiri gue.
Di saat setelah nyokap gue meninggal.
Gue punya nyokap tiri yang selalu nyiksa gue.
Gak ada satu hari yang terlewatkan tanpa gue disiksa sama nyokap gue.
Gue terus disiksa sampai gue trauma sampai sekarang.
Dan bokap gue gak pernah ada.
Ada.
gue masih ada
dan gue selalu ada
Ya.
Dan bener.
dan gue selalu ada
dan gue selalu ada
Aku.
Gue emang ke dokter jiwa.
Karena gue udah gak tahu lagi.
Gue gak tau lagi gimana caranya ngilangin rasa trauma gue yang udah ada dari gue kecil.
Gue gak malu.
Tapi gue sama sekali gak malu.
Dulu seseorang pernah bilang sama gue.
Itu bukan untuk dihindarin.
Tapi untuk kita lawan.
Dan sampai kapan pun.
Sampai kapan pun gue akan ingat kata-kata itu.
Gue gak nyangka Batu Bata masih inget sama kata-kata gue.
Lo tau, Mel?
Itu sama sekali gak nunjukin kelemahan gue.
Tapi justru nunjukin kelemahan lo.
Sekarang gue semakin yakin.
Lo itu gak pantas untuk dicintain.
Yang mentingin kepentingan lo sendiri.
Yang bahagia di atas penderitaan orang lain.
Lo ngapain ke rumah gue hujan-hujan gini?
Lo cari penyakit aja deh.
Capek banget gue diteken terus sama Mel.
Gue capek nurutin semua.
Yang dia mau.
Tapi di sisi lain,
Gue gak mau.
Kalau sampai aib keluarga gue kesebar.
Karena gue malu banget, usus goreng.
Lebih baik gue yang dipermaluin.
Gue yang jelek namanya.
Tapi bukan keluarga gue.
Gue gak tau harus ke mana lagi.
Kenapa lo harus malu sih?
Jangan anggap trauma lo itu sebagai aib.
Kan gue udah pernah bilang sama lo, batu bata.
Kalau lo anggap semua itu aib.
Lo akan terus tertekan sama Mel.
Lo pasti baik-baik aja.
Sekalipun Mel mau nyebarin.
Lo udah trauma.
Sama perlakuan nyokap tiri lo.
Jangan biarin itu terjadi lagi lewat Mel.
Lo gak malu aib lo diumbar-umbar?
Buat apa gue harus malu?
Emang gue tuh cuman anak kecil.
Yang disiksa sama nyokap tiri gue.
Dan itu benar.
Itu bagian dari hidup gue.
Ini semua emang bener kok.
Karena gue sama sekali gak malu.
masa pernah kenyamanku
dan kan ternyata
teruskan teruskan teruskan
Tepuk tangan? Apa yang perlu ditepuk tanganin?
Semua aib, tau gak?
Saya mendapat laporan ada lagi bullying di kampus kita ini.
Mel, Pak.
Saya mendapat laporan ada lagi bullying di kampus kita ini.
Mel udah berusaha bully saya.
Dia nunjukin video trauma saya pas saya kecil di depan semua orang.
Lo berdua emang sahabat gue.